Pengadilan Tinggi DKI Jakarta dalam sidang banding akhirnya memutuskan terdakwa Ferdy Sambo tetap dihukum mati.
Sambo dinilai terbukti melakukan tindak pidana pembunuhan berencana terhadap Nofriansyah Yosua Hutabarat alias Brigadir Yosua.
Dalam putusannya, Majelis Hakim yang diketuai Singgih Budi Prakoso menyebut
Pengadilan Tinggi DKI Jakarta menguatkan putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sebelumnya tanggal 13 Februari yang dimintakan banding oleh Ferdy Sambo.
Pengadilan juga menetapkan terdakwa Ferdy Sambo tetap dalam tahanan.
Termasuk memori banding dan kontra memori banding dari terdakwa dan penuntut umum.
Majelis Hakim tingkat banding berpendapat bahwa putusan Yudek Fakti nomor 796 Pit B.
PN Jakarta Selatan tanggal 13 Februari telah dipertimbangkan secara menyeluruh dan sudah tepat serta benar secara hukum.